Hanya yang pendapatannya lebih dari upah minimum.
Di bawah upah minimum tidak wajib menjadi peserta Tapera.
Terkait dengan pertanyaan apa kemanfaatan yang akan diterima oleh peserta Tapera.
Baik itu pekerja penerima upah maupun pekerja mandiri.
Yang pertama saya jelaskan dulu bahwa mengacu pada indeks keterjangkauan residensial.
Harga rumah dikategorikan terjangkau apabila tidak lebih dari 3 kali penghasilan rumah tangga dalam setahun.
Kondisi saat ini pada 12 provinsi di Indonesia, ini data ya.
Masyarakat masih sangat sulit untuk menjangkau kepemilikan hunian dengan harga yang terjangkau.
Dengan kemampuan penghasilan mereka, bahkan di beberapa provinsi yang populasinya tinggi.
Seperti di Jawa dan Bali, angka keterjangkauan residensialnya sudah di atas 5 atau sangat tidak terjangkau.
Permasalahan ini terjadi di hampir semua segmen baik.
Kelas menengah maupun pekerja kelas atas.
Nah, dari sini kemudian Tapera hadir, ya, sesuai amanah Undang-Undang Nomor 4 2016 tentang Tapera.
Untuk meningkatkan kemampuan atau affordability masyarakat untuk menjangkau harga rumah tersebut.
Melalui apa? Melalui penurunan suku bunga yang pada akhirnya menurunkan besaran angsuran bulanan peserta.
Jadi perhitungan kami, teman-teman bisa lihat ilustrasi.
Sekitar 1 juta per bulan ya, jika mengambil satuan rumah ya susun ya dengan asumsi harga 300 juta.
Ya, ini kita ilustrasinya kalau ya memakai KPR komersial, angsurannya kurang lebih 3,1 juta per bulan.
Dengan asumsi bunga 11%. Ya.
Nah, kalau KPR Tapera itu hanya 2,1 juta per bulan. Itu sudah termasuk tabungan.
Karena sebelum mendapatkan benefit atau manfaat, peserta harus nabung.
Untuk apa? Ya, untuk menunjukkan apa kemampuan kapasitinya dalam mengangsur.
Ya. Jadi secara tidak langsung dengan menjadi anggota Tapera dia nabung setahun.
Mengajukan KPR itu meningkatkan bankability dari peserta.
Cukup dengan melihat dari track recordnya dia nabung selama setahun.
Ini kalau benefit ini jadi lebih hemat sekitar 1 juta per bulan dibanding KPR komersial.
Ya, untuk kebutuhan-kebutuhan lainnya dari peserta.
Kemudian masih ditambah lagi di akhir masa kepesertaan.
Selain ngangsur, 2,1 juta tadi ngangsur dan plus tabungannya.
Peserta akan memperoleh benefit pengembalian tabungan beserta hasil pemupukannya.
Yang 3,1 juta kalau angsuran komersial itu udah angsuran doang, nggak pakai tabungan.
Ini 2,1 udah plus tabungan yang akan dikembalikan pada saat masa KPR-nya selesai.
Untuk itu ya, untuk peserta ASN juga kami harapkan di forum ini ya.
Dan juga pemberi kerja untuk melakukan updating data peserta melalui portal kepesertaan di website Tapera.
Bicara mengenai siapa saja peserta Tapera ini masih juga menjadi perbincangan di ruang publik, Pak.
Mekanisme pembagian beban iurannya seperti apa?
Pengelolaan dana dan juga penyalurannya.
Serta tadi kami sudah melihat simulasi.
Wajib atau enggak kan gitu pertanyaannya. Ya.
Kalau melihat substansi Undang-Undang Nomor 4 2016 tentang Tapera, ya.
Tidak semua pekerja diwajibkan menjadi peserta Tapera.
Yang pendapatannya lebih dari upah minimum.
Di bawah upah minimum tidak wajib menjadi peserta Tapera.
Oleh karena itu, dalam memperhitungkan target kepesertaan, kami juga sudah melakukan benchmarking. Ya.
Kepesertaan ke beberapa lembaga existing seperti PT Taspen untuk klaster ASN.
Kemudian BPJS TK untuk segmen swasta dan pekerja mandiri.
Untuk menjawab pertanyaan juga isu yang beredar, Pak.
Bagaimana pekerja yang tidak membutuhkan pendanaan dari Tapera namun diwajibkan untuk bayar iuran?
Bagi yang sudah punya rumah, kenapa juga kemudian diwajibkan dan apa manfaatnya?
Nah ini juga konsepsi dari Undang-Undang Nomor 4 Tahun 2016.
Tadi Bapak Kepala Staf Kepresidenan sudah menyampaikan, kesenjangan kepemilikan rumah di Indonesia masih sangat tinggi.

Orang atau keluarga tidak memiliki rumah.
Sementara kemampuan pemerintah dengan berbagai skema subsidi dan fasilitas pembiayaan ya, menyediakan kurang lebih 250.000 rumah.
Pertumbuhan demand setiap tahun, ini data statistik juga, 700.000 sampai 800.000 keluarga baru yang belum punya rumah.
Jadi kalau hanya mengandalkan pemerintah saja,
Akan mengejar sampai kapan backlognya mau selesai.
Makanya perlu ada grand design dengan melibat sertakan masyarakat untuk bersama-sama pemerintah bareng-bareng ini.
Dan konsepnya bukan iuran, nabung.
Konsepnya adalah nabung yang sudah punya rumah, ya dari hasil pemungutan tabungannya sebagian digunakan untuk mensubsidi biaya KPR bagi yang belum punya rumah.
Supaya bunganya tetap terjaga di level yang paling lebih rendah dari bunga komersial.
Nanti perlu ada kajian lebih lanjut.
Itu kenapa harus ikut nabung?
Ya tadi prinsip gotong royong di undang-undangnya itu.
Pemerintah, masyarakat, yang punya rumah, bantu yang belum punya rumah, semua membaur.
Nah, kalau itu bisa dikonstruksikan dalam undang KPR kan sangat mulia sebenarnya.
Operasionalnya di PP 25 dan PP 21 yang sebenarnya substansinya bukan menyangkut perubahan PP 25.
Tapi menjadi heboh seperti saat ini.
Maka leverage kemampuan gotong royong tadi antara masyarakat dan pemerintah untuk mendeliver output perumahan.